Pebulu tangkis tunggal putri Indonesia Gregoria Mariska Tunjung.
Tersingkir di turnamen Super 1000 Indonesia Open 2022.
Juara Spain Master 2022.
Dikandaskan pebulu tangkis India Pusarla Sindhu.
Di babak 32 besar.
Yang berlangsung di Istora Senayan Selasa siang.
Berbekal kemenangan di dua pertemuan terakhir.
Melawan pebulu tangkis India.
Yang telah dua kali meraih medali Olimpiade.
Georgie tampil percaya diri di depan publik sendiri.
Game pertama berlangsung ketat.
Sindhu berhasil memanfaatkan beberapa kesalahan.
Antisipasi pebulu tangkis ranking 9 dunia ini.
Pertandingan berlangsung dengan durasi cepat di game.
Kedua Sindhu unggul 11-7 hingga jeda.
Jujur untuk hari ini sih saya ngerasa apa ya?
Kalahnya itu dengan diri sendiri gitu.
Apa ya, mengontrol diri untuk.
Nggak bisa mengontrol diri untuk lebih tenang gitu-gitu sih, Mas.
Jadi itu yang mungkin faktor terbesar sehingga saya nggak bisa tenang.
Dan banyak melakukan kesalahan sendiri gitu-gitu.